Permasalahan Sungai Citarum ditanggapi beragam oleh calon gubernur Jawa Barat.
Cagup nomor urut 1 Ridwan Kamil menyatakan kunci permasalahan di Sungai Citarum terletak pada faktor kepemimpinan.
Sementara Cagup nomor urut 4 Deddy Mizwar mengklaim air Sungai Citarum sudah bisa diminum namun hanya di bagian hulu.
Ditemui saat mengunjungi pasar tradisional Pamanukan Subang,
Calon gubernur nomor urut 1 Ridwan Kamil mengatakan kunci penanganan masalah Sungai Citarum terletak pada ketegasan pemimpinnya.
Kuncinya adalah kepemimpinan, Pak. Problemnya di dari hulu sama.
Pabrik buang limbah dengan ilegal kan, sampah dibuang ke sungai, di hulunya hutan-hutannya gundul kan.
Kan butuh kepemimpinan yang menggerakkan. Masalahnya emang nggak usah dicari-cari lagi.
Insya Allah kalau saya jadi gubernur ya penegakan kepemimpinan itulah menjadi kuncinya.
Sementara itu calon gubernur nomor urut 4 Deddy Mizwar ketika ditemui di pasar tradisional Cianjur mengatakan.
Air Sungai Citarum saat ini sudah dapat diminum.
Namun hanya di bagian hulu yakni yang terletak di Situ Cisanti.
Sementara permasalahan sampah, limbah cair, dan alih fungsi lahan masih menjadi permasalahan utama di Sungai Citarum.
Di hulunya langsung bisa diminum. Di hulu Citarum, di Danau Cisanti bisa diminum langsung.
Itu cuma di hulunya aja.
Dulunya bisa di rumah.
Udah terrealisasi ya.
Dari dulu hulunya jernih.
Tetapi sekarang ini ada problem pertama sampah.
Sampah sudah bisa diatasi dengan baik.
Yang kedua, limbah cair ini yang mesti diatasi juga.
Yang ketiga, alih fungsi lahan.
Alih fungsi lahan ini tidak bisa setahun 2 tahun, minimal 5 sampai 10 tahun.
Deddy Miswar menambahkan perlu kerjasama dari seluruh komponen.
Baik dari pemerintah kabupaten, provinsi, dan pemerintah pusat.
Serta pengusaha agar terlibat dalam penanganan Sungai Citarum. Tim Liputan, Transmedia.